Joe Smart atau Jokowi Smart deklarasikan dukungan bagi Joko Widodo maju sebagai presiden dua periode.
Deklarasi ini pun dihadiri sejumlah aktivis dan politikus.
Deklarasi Jokowi bagi dua periode ini dimaknai sebagai bukti Jokowi masih banyak dikendaki masyarakat Indonesia menjadi presiden 2019-2024 mendatang.
Acara yang digelar di Sahid Center Jakarta Minggu pagi ini pun diprakarsai kelompok simpatisan Jokowi.
Josmart yang turut memprakarsai deklarasi ini merupakan perkumpulan alumni universitas di Solo dan sekitarnya yang secara tegas mendukung sikap politik Jokowi.
Meski demikian, baik Josmart maupun Projo tak mau membeberkan siapa yang pantas mendampingi Jokowi sebagai wakil presiden.
Sudah terbukti. Kalau yang lain baru janji. Bapak Jokowi kan sudah menunjukkan buktinya.
3,5 tahun ini Pak Jokowi sudah membuktikan banyak hal yang.
Dieksekusi dengan baik, tepat, dan berguna bagi rakyat banyak.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Jakarta.
Maria Josmart sudah memberikan deklarasi dukungan terhadap Joko Widodo.
Apa yang menarik dari pernyataan sikap ini dan kira-kira ke depannya berapa signifikan dari pernyataan sikap politik mereka terhadap elektabilitas Jokowi?
Selamat siang, Yuda.
Betul sekali bahwa memang Joe Smart atau Jokowi Smart sudah mendeklarasikan.
Untuk mendukung Joko Widodo sebagai presiden dua periode.
Dari periode kemarin 2014, 2019, kemudian 2019 dan 2000.
Kalau tadi yang saya dengarkan ada di dalam ruangan adalah beberapa pernyataan sikap yang diberikan perwakilan dari Josmar.
Kemudian perwakilan dari Projo, dan juga baru saja dibeberkan atau dijelaskan secara lebih detail, Yuda.
Mengenai apa-apa saja yang kemudian membuat mereka yakin.
Bahwa Joko Widodo menjadi presiden dua periode atau pantas menjadi presiden selanjutnya di tahun 2019.
Di antaranya adalah keberhasilan Joko Widodo dalam peningkatan ekonomi.
Kemudian peningkatan penggunaan anggaran belanja negara atau APBN.
Kemudian juga pembangunan-pembangunan di wilayah Indonesia.
Serta disinggung mengenai adanya jaminan sosial terhadap masyarakat.
Indonesia, di antaranya adalah Kartu Indonesia Sehat, kemudian Kartu Indonesia Pintar.
Yang memang dalam era pemerintahan Presiden Joko Widodo kemarin tahun 2014 bahkan sampai 2019 nanti.
KIP maupun KIS ini memang digunakan atau diperuntukkan bagi masyarakat menengah ke bawah.
Untuk bisa mendapatkan hak hak mereka, terutama dalam bidang kesehatan dan juga bidang pendidikan.
Dan kemudian tidak hanya itu, mereka juga berdalih bahwa hingga saat ini hanya Joko Widodo lah yang dianggap pantas untuk memimpin Indonesia.
Karena sudah terbukti kapabilitasnya dalam periode.
Dan juga pada saat Joko Widodo menyandang predikat sebagai Gubernur DKI Jakarta yang lalu.
Kemudian tidak hanya itu, Yuda, dari George Smart juga menyatakan bahwa mereka akan melakukan dua langkah.
Dua langkah ini di antaranya pertama adalah akan ada gerakan masif yang bersifat tidak hoax tentu saja.
Tetapi ini adalah sifatnya memberikan realita-realita atas kinerja yang dilakukan oleh.
Joko Widodo dan juga jajaran pemerintahannya dalam kabinet kerja.
Kemudian ada juga gerakan masif yang nantinya akan dilakukan oleh relawan Josmart.
Untuk turun ke lapangan untuk menemui warga di setiap sudut wilayah Republik Indonesia.
Tetapi tidak hanya itu, Yudi Yudawan, saya mendapatkan catatan beberapa hal keberhasilan memang Joko Widodo dalam pemerintahannya dengan kabinet kerja.
Di antaranya adalah capaian Joko Widodo dalam infrastruktur sampai dengan tahun 2000.
Jokowi sudah membangun
623 km jalan.
Dan ini sudah melebihi dari angka target, di mana targetnya hanya mencapai 2.600 saja pada tahun 2000.
Tetapi tahun 2017 bahkan sudah melebihi target yang seharusnya tercapai di tahun 2019 dalam pembangunan jalan di seluruh wilayah Republik Indonesia.
Kemudian ada juga pembangunan lainnya, di antaranya adalah pembangunan jalan tol.
Hingga saat ini pemerintahan Jokowi JK juga sudah membangun sekitar 568 km tol.
Dan ini bekerja di antara tahun 2015 hingga tahun 2017.
Kemudian ada pencapaian lagi, Yuda, yang juga dilakukan oleh Kabinet Kerja Joko Widodo adalah kereta api atau pembangunan kereta api Trans Sumatera.
Dan sedang dikerjakan saat ini adalah pembangunan Trans Sulawesi.
Kemudian ada pembangunan pelabuhan yang disampai dengan atau dimulai dari tahun 2000.
Ini sekitar 81 pelabuhan.
Kemudian pembangunan bandara, setidaknya ada 7 bandara, Yudi Yudawan, yang memang sudah dibangun.
Dalam proses atau pemerintahan Jokowi JK dari tahun 2015 ini ada sekitar 439 bandara yang kemudian juga dimodernisasi.
Tetapi Yudi Yudawan, rasa-rasanya memang setiap pemerintahan atau setiap kepala negara, kepala pemerintahan yang duduk dalam jabatan ini tentu memiliki beberapa kekurangan.
Saya juga memiliki catatannya, Yuda, mengenai beberapa kekurangan.
Dari pemerintahan Joko Widodo dilihat dari beberapa aspek, dan ini menurut catatan ICW tentu saja ada dalam aspek ekonomi di mana pembangunan atau pemberdayaan sumber daya alam.
Ini terkait dengan izin tambang ini juga masih dirasa kurang dilakukan atau kurang adanya ketegasan dari pemerintahan Jokowi JK.
Tak hanya itu, memang ada beberapa hal lainnya, Yuda, yang bahwa belum bisa dicapai dengan baik oleh pemerintahan Jokowi JK.
Di antaranya adalah mengenai kepemilikan Freeport.
Kemudian ada lagi di sektor perpajakan atau rasio penerimaan pajak pada tahun 2016 masih stagnan atau berada di posisi yang sama dari tahun-tahun sebelumnya.
Sehingga ini dinilai oleh ICW ini merupakan ketidakberhasilan Jokowi JK dalam bidang ekonomi dan juga sumber daya alam.
Di samping beberapa keberhasilan tentu saja atau capaian yang dilakukan oleh Jokowi JK yang sudah saya kemukakan tadi.
Di dalam saat ini masih terus dilakukan pembeberan atau penjelasan mengenai langkah-langkah Josmart selanjutnya dan juga didukung oleh Projo atau Pro Jokowi ini.
Untuk kemudian nantinya bagaimana mereka memenangkan atau mensukseskan Jokowi JK, maksud kami Jokowi dalam 2019-2024 mendatang.
Terima kasih Maria untuk informasi yang sangat komprehensif.
Anda, laporan langsung Anda dari Hotel Said Jakarta.
Selamat bertugas kembali.